Untuk kesekian kalinya, kapal perang Angkatan Laut Amerika Serikat USS Blue Ridge merapat di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Meski tak sebesar kapal induk, kapal ini merupakan kapal komando armada ke-7 Angkatan Laut Amerika Serikat.
Dari kapal inilah, Panglima Armada ke-7 Angkatan Laut Amerika melancarkan berbagai operasi tempur.
Amerika dikenal sebagai negara dari berbagai bangsa.
Hal ini tercermin dari awak kapal USS Blue Ridge yang terdiri dari berbagai suku bangsa.
Bahkan ada juga keturunan Indonesia yang bertugas di kapal ini.
Ya, di kapal US Blue Ridge ini ternyata ada juga keturunan Indonesia yang bertugas di kapal ini dan sudah cukup lama menjadi anggota US Navy.
Dan kita akan bertemu dengan Michael Zulfikar.
Michael Zulfikar Soekardi.
Michael Zulfikar Soekardi.
Where you were born and when you are moved to United States?
So I was born in Bandung, Indonesia.
And then I moved to the US when I was 7.5 years old with my mom. Okay, now.
You're 27, but berarti sudah 20.

20 years in US. When you join
The US Navy? I joined back in 2018. So.
ketika awak berubah ke amerika serikat
This is your first time to Indonesia or maybe? The last.
Last time I came to Indonesia,
iya ada beberapa keluarga di amerika serikat
Here. They live far, Majalengka.
Oh, di Majalengka.
Are Sundanese, right?
bisa bicara sunda
tidak bisa sedikit saja
tidak seperti kapal perang umumnya uss blue ridge tidak seperti kapal perang umumnya
Tidak seperti kapal perang umumnya, USS Blue Ridge.
Tidak banyak dilengkapi persenjataan.
Sebagai kapal komando, senjata utama kapal ini adalah berbagai sistem elektronik dan komunikasi.
Apalagi ketika berlayar, USS Blue Ridge mendapatkan pengawalan dari kapal tempur lainnya.
Lawatan USS Blue Ridge kali ini dalam rangka patroli musim panas.
Meski di akhir Agustus nanti Indonesia dan Amerika menggelar latihan bersama Super Garuda Shield.
Kedatangan Blue Rich bukan dalam rangka persiapan latihan tersebut.
Our job here in the region is to work with our allies and partners, which is why we're here in Indonesia.
And we will do that in accordance with international.
Law wherever it allows us to sail and fly.
jadi kita berada di sini hari ini untuk mengembangkan hubungan itu
Way we can work together to resolve any differences.
Sejatinya USS Blue Ridge merupakan kapal tua.
Kapal ini telah beroperasi sejak tahun 1970, namun terus menjalani modernisasi.
Dengan demikian, kapal ini masih bisa terus beroperasi hingga bertahun-tahun mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.